Halo sahabat Kompas TV, Lebaran tinggal menghitung hari.
Teman-teman, bagi umat muslim akan menjalankan Lebaran dan merayakan Hari Raya Idul Fitri yang ke-1445 Hijriah.
Seperti tahun ke tahun, kalau masyarakat Indonesia tuh biasanya akan berbondong-bondong membeli pakaian baru untuk merayakan hari Lebaran.
Yang nantinya akan digunakan ketika bertemu dengan sanak saudara.
Nah, seperti yang saya lihat ini, kali ini saya sedang berada di Pasar Konveksi Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Ya, di mana hari ini saya akan memantau nih bagaimana kondisi pasar dan pengunjung menjelang Lebaran tiba.
Suasana transaksi jual beli yang ada di Pasar Tanah Abang menjelang Lebaran tiba cenderung ramai dari hari biasanya.
Meski begitu, terdapat
Pengakuan dari salah satu pedagang yang mengatakan jumlah pengunjung pada Lebaran tahun ini tidak lebih banyak dibandingkan pada tahun sebelumnya.
Saya juga mencoba untuk melihat suasana yang ada di dalam bangunan, tepatnya berada di gedung Blok B.
Nah, kurang lengkap kayaknya kalau kita nggak wawancara dari salah satu pedagang yang di Tanah Abang ini.
Nah, kira-kira gimana nih Bang? Jualan apa hari ini?
Saya sendiri sih ada.
Outfit anak-anak ya dari kaos, kemeja, koko, terus untuk celana mungkin dari chinos, lepis, sama kargo.
Kira-kira ada peningkatan dari penjualan nggak sih atau antusias pembeli yang datang ke pasar Tanah Abang tuh makin meningkat atau bagaimana?
Jujur saya dagang di Tanah Abang itu udah lebih dari 2 tahun.
Dan yang saya rasakan itu dari tahun sebelumnya sama tahun sekarang.
Itu lebih banyakkan tahun sebelumnya. Dan untuk

Trendingnya apa sih di Lebaran kali ini paling banyak dibeli oleh pembeli gitu antusiasnya?
Setahu saya kalau misalnya buat outfit cewek ya mungkin dari gamis.
Kalau anak-anak sih yang cowok nggak nentu.
Cuman kalau kebanyakan dari yang dicari warna orang, warna pakaiannya.
Kalau dari tahun sebelumnya itu warna hijau sage ya.
Cuman kalau dari tahun sekarang banyak peningkatan minta warna abu-abu gitu.
Nah, untuk harga sendiri dibandingkan hari biasa sama menjelang Lebaran,
Kalau perbedaan nggak terlalu jauh signifikannya ya.
Mulai bahan-bahan pembuatan kayak misal kayak celana sama pakaian gitu mungkin lebih meningkat.
Jadi untuk penjualan kita lebih ningkatin dikit aja gitu.
Berarti ada peningkatan harga sedikit ya Mas ya, karena dari bahan-bahan bakunya itu sendiri ya.
Oke, makasih ya Mas Rama dan Mas Abel ya.